Sebuah benda asing yang terekam kamera warga terbang di langit Ciamis.
Benda yang disebut-sebut mirip UFO dalam cerita fiksi muncul sebelum fenomena alam gerhana bulan.
Penampakan sebuah benda asing terekam kamera warga di Kecamatan Baregbeg, Ciamis, Jawa Barat.
Benda berbentuk persegi ini terbang di atas langit beberapa jam sebelum fenomena alam gerhana bulan.
Kemunculannya pun hanya dalam hitungan detik saja sebelum akhirnya menghilang ke atas.
Benda yang disebut menyerupai UFO dalam cerita fiksi ini berbentuk persegi.
Di bagian bawahnya dikelilingi lampu yang bersinar terang.
Semula, warga mengira benda asing ini merupakan pesawat terbang.
Namun benda asing ini justru terbang secara vertikal, bukan horizontal layaknya pesawat terbang.
Pulang bermain sama anak.
Jadi pas mau pulang ke rumah itu melihat ada cahaya gitu di langit.
Di atas rumah itu yang besar sekali gitu.
Saya penasaran, saya simpan dulu anak ke rumah, terus saya ambil kamera, saya rekam.
Nah, ternyata pas saya lihat itu di kamera itu bentuknya itu menyerupai seperti layang-layang gitu.
Terus di bawahnya itu ada berupa lampu-lampu gitu.
Hanya sekitar berapa detik terus menghilang gitu ya.
Tak ayal rekaman benda asing ini membuat gempar warga.
Mereka berkerumun di lokasi untuk melihat.
mereka melihat hasil rekaman dari dekat
Meski telah melihat rekaman berulang kali.
Namun tidak ada satu orang pun warga yang mengenali jenis benda asing tersebut.